Kita awali informasi After 10 dari vaksin COVID-19 Ilah.
Pemerintah Indonesia tidak menutup kemungkinan untuk menjajaki kerjasama.
Dengan perusahaan farmasi asal Amerika Serikat tersebut.
Kamis siang, Kepala Staf Presiden Moeldoko mengatakan meski ada klaim dari Pfizer.
Pemerintah Indonesia akan tetap melakukan uji coba.
Dan juga menggunakan vaksin buatan Sinovac dan Sinopharm dari Tiongkok.
Muldoko mengatakan ada sejumlah pertimbangan pemerintah memilih dua vaksin asal Tiongkok tersebut.
Antara lain persoalan uji coba teknis vaksin hingga distribusi vaksin.
Meski begitu, pemerintah tetap akan membuka peluang bagi berbagai kandidat vaksin yang efektif.
Seperti vaksin merah putih yang dikembangkan konsorsium Eijkman.
Orientasi pertamanya Sinovac dan Sinopharm ya.
Tidak menutup kemungkinan, tapi juga ada persoalan-persoalan teknis ya dari.
Dari sisi perlakuan teknis terhadap vaksin itu dingin ya.
Untuk daerah-daerah seperti kita ini.
Akan menghadapi kesulitan.
Karena apa jaring apa itu dinginnya itu ya yang harus melalui sebuah temperatur.
Sehingga nanti pada saat distribusi dari satu wilayah ke wilayah lain akan menghadapi masalah.
Itu persoalan teknisnya di situ.
Tapi saya pikir ini sebuah kesempatan bagi pemerintah adalah.
Semaksimal mungkin bisa menyelamatkan.
Nanti persyaratan-persyaratan teknisnya akan dilihat seperti apa.
Apakah memungkinkan atau tidak.